Kepada kurang lebih 463 ribu mustahik fakir miskin penerima zakat.
Di mana sekitar 194 ribu di antaranya merupakan orang miskin ekstrim.
Angka ini memberikan kontribusi sebesar 1,76% terhadap pengentasan kemiskinan nasional.
September 2022. Zakat bahkan dikatakan mampu menjadi stabilisator otomatis fiskal.
Dana zakat akan dibelanjakan kepada kelompok miskin.
Sehingga konsumsi kelompok ini dapat terus berjalan tanpa terlalu terpengaruh oleh kondisi ekonomi.
Sehingga membuat situasi menjadi.